Di mana keberadaan Yasmin. Heh, kalau kalian tidak membebaskan Yasmin, kalian... Sebenarnya perintahnya bagaimana, Bu? Sementara, sebentar lagi Yasmin akan saya pindahkan. Apa? Mau kalian kemanakan Yasmin?
Kalian kan janji akan kembalikan dia.
Kalian mau apa lagi sih?
Uang udah saya sediakan.
Pak Alvino.
Ya iyalah, emang siapa lagi?
Saya minta kalian kembalikan istri saya.
Rumahku jadi begini.
Kaget ngeliat saya di sini, Tante.
Tante pikir saya takut?
Mentang-mentang rumahnya Alvino.
Don, jangan bicara di sini ya.
Tante ini keterlaluan ya.
Kamu mau rahasia tante kebongkar?
Dan rahasia kamu juga akan kebongkar.
Mau seperti itu?
Yang penting buat saya.
Keselamatan Yasmin, Tante.
Nggak penting ini semua.
Ibu ini membayar para penculik.
Yasmin. Ini uangnya. Sekarang perlu saya seret Tante.
Penyekapan Yasmin. Jangan, jangan, jangan dong, jangan, jangan.
Ini kejam banget sih. Don, tolong Don, jangan bilang ke Alvino.
Tahu ke Alvino perbuatan tante ya, jangan ya. Terlalu kejam tante nih.
Kamu begitu sih, Don?
Tante berbuat seperti ini demi kamu juga.
Demi saya apa, Tante? Demi saya apa?
Buat saya yang paling penting adalah milikin Yasmin.
Sekarang Yasin malah ada di tangan-tangan preman-preman jahat itu.
Kalau dia diapa-apain gimana?
Mau Tante tanggung jawab?
Jangan mengancam Tante.
Tante harusnya menghilangkan Yasmin.
Soalnya kalau tidak,
Yasmin kalau memberitahu tante sekongkol dengan kamu bagaimana?
Kamu harusnya jangan bertentangan dong sama Tante.
Tante, buat saya itu nggak masalah.
Saya ini laki-laki, saya siap bertanggung jawab atas semua aksi-aksi jahat saya.
Waktunya tinggal 2,5 jam lagi.
Mereka terkenal kejam dan sangat on time.
Kalau 2,5 jam Tante nggak bayar, Yasmin akan dihancurkan.
Kalau itu sih nggak masalah, Tante. Berapapun akan saya bayar.
Sekarang kasih tahu saya di mana Yasmin disekap.
Di gudang baja di daerah Telegong.
Pastikan Yasmin selamat, baru saya transfer.
Tempat aku memang bukan di sini.
Tadinya aku pikir aku bisa mendapatkan sedikit aja perhatian.
tapi aku tak bisa

Tapi ternyata di sini penderitaan terus.
Selalu aja menderita.
Dari dulu sampai sekarang.
Kamu selalu menderita. Halo, ada apa lagi, Tan?
Yasmin jangan diapa-apakan.
Oke, mereka minta waktu berapa lama?
Mereka minta 2 jam.
2 jam cuma segitu.
Gak bisa ditambah apa?
Kalau perlu uang tebusannya saya tambah deh.
Don, mereka terkenal orang-orang sadis.
Dan sangat susah untuk bernegosiasi.
Semoga kamu berhasil melepaskan Yasmin ya.
Gue tahu tempat di mana Yasmin disekap.
Lo mau ngejebak gue kan?
Yasmin disekap di gudang baja Teluk Gong.
Eh Don, gue tahu ini semua rencana lo.
Kalau sampai Yasmin kenapa-napa,
Serah lo deh, Vin.
Yasmin punya waktu 2 jam.
kurang apa sih
Doni memang berada di balik semua ini.
Dasar laki-laki busuk.
Kalian telah melakukan kesalahan.
Kamu terlambat 1,5 detik.
Sonya belum bayar kekurangannya terhadap kami.
Jadi kami tidak akan melepaskan Yasmin.
Kurang ajar.
Kamu mau membayarnya lebih.
Lo minta berapa?
500.
lima ratus juta lagi
Sekarang bebasin dia.
kamu jangan berpikir aku terlibat semua ini ya

nggak usah sepah lawan ya

Brengsek.
Kamu pikir saya nggak tahu?
Kamu dipengaruhi mamanya Alvino.
Untuk menghancurkan rumah tangga saya sama Alvino.
Sekarang kamu datang.
Sok-sok jadi pahlawan dan mau nolongin saya.
Saya lebih baik mati daripada mengakui semua kebaikan kamu.
Jangan asal marah, Yas.
Kamu akan nyesel nanti.
Kamu yang akan nyesel.
Karena sampai kapan pun.
Kamu gak akan pernah bisa dapetin cinta saya.
Kamu gak akan pernah berhasil.
Menghancurkan rumah tangga saya sama Alvino.
Kalau sampai terjadi hal buruk sama Alvino.
Kamu adalah orang yang paling pantas dipersalahkan.
Saya akan membongkar semuanya, Doni.
Termasuk pil-pil KB brengsek kamu itu.
Aku juga takut, Vin.
Tapi aku percaya kamu pasti bakal nolongin aku.
Sekarang lebih baik kita pergi dari sini.
Aku udah gak mau lagi ngeliat si wajah brengsek ini.
Asal lo tahu aja.
Bukan gue yang nyulik dia.
Eh, jangan sembarangan kalau ngomong ya.
Terserah lo percaya apa enggak.
Nggak mungkin Mama sejahat itu.
Ini semua nggak mungkin.
Tapi semuanya emang benar, Vin.
Aku juga nggak percaya.
Tapi semuanya memang benar, Vin.
Mama kamu adalah.
Otak di balik semua ini.
Dialah yang selama ini telah mencekoki aku dengan pil.
aku sudah berjaya
aku akan lihat
Kalau.
Pil KB itu.
Itu hasil persekongkolanku sama Tante Sonya.
Aku juga yang menghasut Cantika.
Untuk misahin kalian berdua.
Kamu memang benar-benar jahat.
Aku melakukan ini semua.
Karena aku terlalu cinta sama kamu.
Saya nggak akan pernah bisa maafin kamu.
Di luar ada polisi yang mencari tuan sama nyonya.
Selamat pagi, Pak.
Berdasarkan laporan Bapak dan Ibu berikan.
Kami telah berhasil melacak penculikan Yasmin.
Saya kan udah mencabut laporannya.
Ini hanya persoalan keluarga, Pak.
Tapi proses hukum tetap harus berjalan.
Dan kami telah berhasil menemukan jejak Ibu Sonya.
Ibu Sonya menaiki pesawat tadi malam ke Manado.
Dan pesawat yang ditumpangi Ibu Sonya jatuh di hutan Sulawesi.
Dengan demikian, penyidikan atas kasus ini terpaksa kami hentikan.
Astagfirullahaladzim.
terima kasih bapak
Orang jahat kayak Tante Sonya sih.
Pantas menerima ganjaran kayak gini.
Gimana dok? Bayinya laki-laki atau perempuan?
Makasih, Dok.
Makasih banyak ya, Dok ya.
Sama-sama.
Makasih ya, udah buat aku bahagia.
Aku juga bahagia, Vin.